Rafa, anak berusia 13 tahun ini harus hidup dalam kesunyian.
Ia tidak bisa mendengar atau tuli sejak lahir.
Pada awalnya, Rafa tak pernah belajar tentang sholat dan mengaji.
Namun, dunia Rafa berubah setelah ia memilih belajar menjadi hafiz atau penghafal Al-Quran.
Di Pondok Pesantren Darul Asom, Sleman, Yogyakarta.
Dulu SLB, waktu kelas di SLB itu nggak bisa apa-apa.
Nggak bisa, sulit untuk ini.
Akhirnya saya keluar dan lihat ajakan Bapak.
Lihat handphone, lihat ada Darul Asom. Saya.
Saya agama dulu nggak tahu.
Nggak tahu anu ada berapa, nggak tahu.
Lama-lama setelah belajar agama diajarin saya tahu.
Kini Rafa menjadi salah satu santri yang paling pintar.
Belum genap 4 tahun ia belajar menjadi hafiz.
Rafa sudah bisa menghafal 13 juz.
Jemari mungilnya terbiasa merapal satu demi satu huruf hijaiyah.
Tanggal 30 Juni udah hafal, beres, udah lulus.
Saya ingin mengajarkan agama dan bahkan ke mancanegara. Masya Allah.
Pondok Pesantren Darul Asom didirikan oleh Abu Kafi di tahun
ia tergerak untuk mensyiarga
Ia tergerak untuk mensyiarkan agama ke komunitas tunarungu.
Karena khawatir akan kehidupan akhirat anak-anak yang tak bisa mendengar.
Apalagi sampai saat ini masih banyak tunarungu yang tak mengenal agama.
Karena masih sedikit ustadz atau pemuka agama yang bisa menyampaikan ajaran Islam menggunakan bahasa isyarat.
Tanya agama, ditanya Allah, ya Tuhannya mereka nggak tahu, tanya Nabi nggak tahu.
Jadi sekitar saat itu saya sudah bisa mengambil kesimpulan hampir sebagian besar.
Bahkan bisa dibilang semua tunarungu nggak kenal agama.
Waktu itu ya saya pemikiran saya.
Kenapa? Saya tahu kenapa.
Ternyata waktu itu belum ada ustadz yang mengajarkan agama ke mereka dengan bahasa yang mereka pahami.
Sehingga agama tidak sampai kepada mereka.
Banyak istilah keagamaan yang tidak bisa dijelaskan menggunakan bahasa isyarat Indonesia atau Bisindo.
Dan sistem bahasa isyarat Indonesia atau SIBI yang biasa digunakan di sekolah-sekolah luar biasa.
karena itu pengajaran saya tidak bisa menjelaskan bahasa isyarat indonesia atau bisindo dan sistem bahasa isyarat indonesia atau sibi yang biasa digunakan di sekolah sekolah luar biasa

Untuk bahasa-bahasa yang Islami, yang di luar sana mungkin belum dikenal oleh tunarungu yang lain.
Kita kenalkan juga di sini.
Jelas, itu hanya di pondok.
Contoh seperti najis dibagi tiga.
Mereka kan yang di luar sana nggak tahu najis, taunya kotor.
Kan hukum agama kotor itu bukan, belum tentu najis. Nah.
Isyaratnya ada lain.
Mughalladhah, mukhafafah, mutawassithah, di luar nggak ada, nggak tahu, nggak ada.
Di sini ada isyaratnya.
Saat ini ada lebih dari 120 anak-anak tuli berusia di bawah 20 tahun yang menjadi santri di Darul Asom.
Selain belajar agama, mereka juga diajarkan pelajaran umum seperti matematika dan bahasa Inggris agar bisa mendapat ijazah kejar paket.
Para santri juga diajarkan ekstrakurikuler berupa olahraga yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad, yaitu olahraga bela diri dan memanah.
Tim Liputan CNN.
Indonesia.